Juru bicara KPK Febri Diansyah Rabu sore membenarkan operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK di Provinsi Sumatera Utara.
Dari sekitar 7 orang yang diamankan itu, di antaranya terdapat seorang kepala daerah kabupaten.
Selain itu KPK juga mengamankan barang bukti uang tunai senilai ratusan juta rupiah.
KPK berencana untuk mengumumkan informasi lebih lanjut pada hari Kamis besok.
Kami konfirmasi benar ada kegiatan operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh tim KPK hari ini di salah satu kabupaten di Sumatera Utara.
Kami mengamankan sekitar 7 orang sampai dengan saat ini yang dibawa ke Polda Sumut.
Ada unsur penyelenggara negara di sana, ada unsur pejabat daerah, dan ada unsur swasta juga.
Ada unsur kepala daerah di sana sebagai penyelenggara negara, tentu sekarang proses pemeriksaan masih dilakukan.
Ada sejumlah uang juga yang kita amankan, indikasinya penerimaan hadiah atau janji tersebut terkait dengan adanya fee terkait pengurusan sejumlah proyek di sana.